Ini kapan terjadi? Kemarin pada waktu hari Minggu.
Tempatnya di mana lokasinya? Di Savana Bukit Teletubbies. Apa ini baru pertama kali terjadi?
Kalau api tornadonya baru kali ini terjadi. Ini disebabkan karena apa? Karena kebakaran.
Yang ada di savana Bukit Teletubbies. Terus kena angin topan.